Baiklah, kalau kita sudah puas bermain di gunung seperti itu, lebih enak lagi kita beribadah seperti itu ya.
Dan kalau kita berbicara mengenai informasi yang satu ini,
Jika biasanya atau lazimnya sebuah masjid memiliki pintu masuk utama melalui jalan darat,
Masjid Menara yang terletak di Jalan Layur, Kota Semarang, Jawa Tengah ini, Lady,
Ternyata memiliki akses masuk bukan dari jalur darat.
Namun pintu masuk utama justru berada di Kali Semarang.
Ya, masjid tua ini pun memiliki keunikan sendiri selama masa perkembangannya.
Masjid Menara terletak di Kampung Melayu, di sisi barat Kali Semarang.
Tepatnya di Kelurahan Dadapsari, Semarang Utara.
Berdirinya salah satu masjid tua ini tak lepas dari peran Kali Semarang.
Yang menjadi jalur transportasi utama perdagangan.
Dulu, Kampung Melayu merupakan tempat hunian sebagian besar suku Melayu di Semarang pada tahun 1700.
Pada masa itu, kampung ini merupakan tempat untuk mendarat kapal dan perahu yang membawa barang dagangan.
Karena itulah, hierarki tata ruang Masjid Menara disesuaikan dengan transportasi Kali Semarang.
Bagian depan masjid justru menghadap sungai.
Masjid pun didesain seperti panggung.
Bila dilihat dari arsitekturnya, masjid ini merupakan campuran dari tiga budaya.
Yaitu Jawa, Melayu, dan Arab.
Salah satu bagian paling menarik dari masjid ini ialah menara yang menjunjung tinggi.
Menara itu awalnya merupakan mercusuar untuk memantau lalu lintas kapal.
Yang akan memasuki Kali Semarang.
Dan ini dulu Masjid Baru yang lantai 2.
Karena kena rob di ini kan di pinggir laut.
Pertama ditutup atau diuruk, sekarang jadi lantai yang lantai pertama sudah pindah.
Ini Gereja Semarang ini kira-kira berdirinya 200.

satu saka atau tiang penyangga utama dari empat saka yang ada di sini
Nyaman kalian kada mau.
Satu saka atau tiang penyangga utama dari empat saka yang ada.
Juga diganti dengan kayu jati baru.
Meski begitu, bentuk dan struktur bangunan dan menara masjid tetap asli.
Eko Ardi, Semarang.